Menjadi salah satu anggota DPRD DKI Jakarta terpilih dalam legislatif 2019.
Ia maju sebagai anggota dewan dari Partai Amanat Nasional.
Andi atau akrab disapa Bang Faras ini merupakan putra mantan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Dim Syamsuddin.
Lalu bagaimanakah kinerja Dewan Muda ini?
Dan apakah nama besar sang ayah mampu membuat
Kembali terpilih menjadi anggota dewan dalam pemilu 2000.
Mas Andi, ini sebagai anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta, sebenarnya apa sih kerjanya, kemudian fokusnya apa?
Komisi B DKI Jakarta itu membidangi perekonomian dan tata kelola BUMD.
Fokus saya secara pribadi kalau di Komisi B.
Itu terkait masalah nggak jauh-jauh lapangan pekerjaan.
Lalu ketahanan pangan, serta manajemen pengelolaan BUMD yang lebih baik lagi.
Kalau Mas ini ngomongin soal lapangan kerja, tidak bisa dipungkiri kan anak-anak muda.
Ini banyak nih sarjana, tapi banyak juga yang pengangguran.
Nah, gimana nih sebagai anggota DPRD yang fokusnya ke anak muda juga sama lapangan kerja? Apa yang udah dilakuin?
Mendalami bidang saya.
Selain sebagai sebelumnya, sebelum jadi anggota dewan, selain jadi pengusaha muda, saya juga
Jadi akademisi lah di salah satu universitas.
Fokusnya adalah bagaimana membekali warga masyarakat kita dengan keterampilan.
Karena di saat lapangan pekerjaan itu sangat sulit zaman sekarang.
Pemberi pekerjaannya juga menurun, apalagi pasca COVID.
Salah satu solusi jangka pendek atau alternatif sementara adalah menciptakan lapangan pekerjaan itu sendiri.
Dengan cara apa? Beralih ke wirausaha.
Nah, tapi kan banyak.
Kendala ataupun hambatan, ketakutan memulai usaha ini gimana sih caranya?
Hasil konkret yang sudah diwujudkan oleh Mas Andi sendiri, karena kan ini kan sudah pernah atau saat ini memang sudah di DPRD kan.
Khususnya Komisi B.
Yang sudah kami lakukan, saya mendorong adanya program tidak hanya pelatihan keterampilan.
Dibekali dengan instruktur yang bagus, tapi juga diberikan modal, bukan modal usaha tapi modal alat bantu produksi.
Jadi mereka biasanya warga masyarakat mendaftar pelatihan keterampilan dari mulai kuliner, tata busana, tata rias, mengemudi.
Servis elektronik, ya, diberikan instrukturnya, pelatihan, tapi juga diberikan alat bantunya.
Oh Mas, ini berarti hal-hal seperti ini kayak turun langsung ke masyarakat seperti tadi.
Kayak melihat UMKM itu memang sering dilakukan untuk melihat langsung masalah atau belanja masalah.
Saya kalau sebelumnya saya nggak terlalu tahu ya programnya. Tapi sejak 2000.
Waktu itu programnya mantan wakil gubernur kita Bang Sandi Uno, ada OKOC.
Penciptaan lapangan pekerjaan baru dengan entrepreneurship atau kewirausahaan.
Nah, di situ saya sepakat dan mendorong betul program tersebut, bukan dari sisi kebijakan politisnya ya.
Tapi saya rasa ini merupakan sebuah kebijakan yang setidaknya kalau dimulai dari sekarang.
Ini bisa memberikan solusi setidaknya jangka pendek ini bisa mulai terasa.
Ini penasaran Mas, politisi muda seperti Mas Andi ini terjun baru di umur 26 tahun. Nah, modalnya tuh gimana Mas Andi?
Karena kan ya pasti kan modal bukan hanya popularitas, pasti akan ada uang tadi juga disebutkan oleh Bapak kan.
Karena itu juga salah satu hal yang realistis gitu. Nah, seperti apa? Ada mahar-mahar juga nggak sih?
Mas.
Pertama kalau modal.
Awal.
Di politik itu, apalagi kontestasi itu, saya meyakini ada tiga.
Modal ekonomi sudah pasti, modal sosial, ya. Modal sosial itu tidak hanya popularitas.
Tapi kalau kita punya kemampuan social skill yang baik, punya teman di mana-mana, ikut aktif di beberapa organisasi.
Punya berbagai jaringan luas, itu merupakan modal sosial juga.
Terakhir adalah modal intelektual.
Kapasitas diri, keilmuan, pengalaman yang bisa menjadi bekal dan modal.
Modalnya apa, Mbak?
Orang kalau percaya, anggaplah percaya sama apa yang kita yakini gitu ya.
Banyak juga donatur atau sponsor, saya nyebutnya angel investor, yang mau urunan rembuk untuk bantu.
Mungkin nilainya nggak besar, nilainya nggak besar.
Tapi buat kami para politisi muda yang terjun di kontestasi pileg yang modalnya butuh sangat besar, itu sangat-sangat membantu sekali.
Modalnya besar, boleh nggak sih?
Kira-kira berapa sih Mas modalnya kalau untuk jadi caleg kalau bisa sampai di anggota DPRD? 3 digit atau miliaran bahkan?
Kalau yang saya tahu ya, yang saya tahu.
Kolega saya yang lain itu range-nya variatif, dari mulai ratusan juta sampai miliar.
Minimal DKI Jakarta sepertinya itu bisa 3 sampai 5 miliar.
Kebetulan saya termasuk golongan yang paket ekonomis kemarin. Itu saya nggak nyampe 2 miliar lah.
Nggak modal sendiri ya, tapi saya itu dari apa namanya?
Angel-angel yang membantu terkumpul nggak nyampe 2 miliar.
Tapi alhamdulillah saya mencoba memaksimalkan ikhtiar saya ya masih diberikan kesempatan.
Ada angel-angel gitu. Kenapa?
Nggak sih Mas ada intervensi ketika kamu udah terpilih, kamu harus bantu aku di belakang layar ini atau apa?
Kalau itu saya kembalikan ke komitmen.
Bagi yang tipikalnya seperti itu, saya berkomitmen saya kembalikan.
Kali kamu melanggar hukum negara, apalagi terlibat korupsi, terlibat money politics, terlibat apa, dan hukum agama, saya sebagai orang tua tidak akan bela-bela.
Bahkan mungkin yang akan pertama mengantarkannya ke polisi.
Apa kabar nih Pak Din? Udah lama.
Sebagai politisi senior.
Sehat walafiat, bukan politisi.
Oh, bukan politisi, tapi ini anaknya ikut politisi juga.
Saya pernah di partai politik tapi sudah. Sudah.
Sekarang ada partai baru tapi tidak berjaya ikut pemilu.
Tapi masih eksis Partai Pelita ya?
Insya Allah partai anak-anak muda ya.
Pak, ini menarik nih, partainya kan juga buat partai anak muda, Pelita.
Tapi ini Mas Andi ikut juga dalam partai, tapi beda partai. Sebenarnya disuruh masuk ke politik.
Terus terang saya tidak merancang ya, Andi sebagai putra untuk jadi politisi.
Walaupun ya saya memberi kebebasan.
Kebetulan ada tiga putra dari almarhumah.
Dan masing-masing menempuh jalannya sendiri.
Sebenarnya dari sudut namanya, itu bahasa Persia nama dia itu.
Farazandi Fidinansyah.
Waktu itu saya berada di Amerika Serikat.
Sedang belajar bahasa Persia, ya, salah satu bahasa yang harus dipelajari.
Saya tertarik, maka saya temukan sebuah istilah.
Jadi Farazandi itu seorang yang aktif.
Tapi untuk kepentingan orang banyak.
Jadi umum sekali.
Maka apa pun yang dia pilih, kebetulan pendidikannya ya pilihannya sendiri.
Sehingga di perguruan tinggi di bidang ekonomi bisnis.
Sampai ke Inggris.
Di Coventry dia memilih bisnis.
Saya pikir mau jadi pengusaha.
Gitu. Pun saya amati ada perusahaannya bersama anak-anak muda lain.
Namun terakhir kok masuk partai politik.
Ya udahlah, panggilannya di situ.
Saya sebagai orang tuanya berpesan, jadilah politisi sejati.
Dan yang kedua, sebagai orang tua. Ya.
Saya berbeda dengan orang tua lain.
Tidak akan mendukung.
Apalagi secara material.
Kebetulan saya tidak punya.
Dan juga tidak ya mendorong-dorong, mempromosikannya.
Bahkan saya pernah larang waktu pileg yang lalu itu ya.
Tahu-tahu ada spanduk.
Dukunglah Farazandi Fidinansyah ya.
Di bawahnya dalam kurung.
Putra Kiai Haji Din Syamsuddin.
Dipasang di depan rumah lagi.
Saya tanya, bukan saya yang bikin, Pak.
Itu pengurus masjid.
Pak Din ini kan sebagai bisa dikatakan untuk pengalaman di dunia politiknya.
Pak Dim sudah cukup asam garam sudah tahu.
Apa petuah dan juga istilahnya wejangan untuk Mas Andi supaya bisa on the
Walaupun ada perubahan yang mendasar ya.
Pada zaman Orde Baru.
Di mana ada pemerintahan yang sangat-sangat sentralistik.
Waktu itu saya di Golkar sebagai ketua Litbang.
Tentu sekarang berbeda ya.
Ada kebebasan, ada multi party system.
Sistem partai politik yang banyak ya.
Walaupun ya ada persamaan.
Pesan saya, jadilah politisi sejati dalam arti satu.
Berpegang kepada amanah rakyat.
Memperjuangkannya secara sungguh-sungguh.
Jangan terjebak kepada tiga hal.
Berpolitik secara pragmatis. Ya.
Tapi berpolitiklah sebagai jalur ibadah.
Sebagai jalan dakwah.
Karena bisa berdakwah dan beribadah lewat jalan politik.
Yang kedua, jangan terjebak pada materialisme politik.
Politik serba bendawi.
Dan apalagi ya.
Tak terhindarkan katanya suap menyuap.
Apalagi yang bersifat material.
Nah, itu saya selalu pesankan.
Dan jangan menyimpang dari.
Dan hukum agama.
Saya pesan kepada Andi.
Kamu jangan melanggar.
Kali kamu melanggar hukum negara.
Apalagi terlibat korupsi.
Dan hukum agama.
Saya sebagai orang tua tidak akan bela-bela.
Bahkan mungkin yang akan pertama mengantarkannya ke polisi.
Berarti Bapak berikan privilege juga nggak sih?
ya saya berikan privilege ke nasib
Otomatis kan banyak juga nih yang
Istilahnya masanya Bapak dari Muhammadiyah.
Dari teman-teman terdekat.
Istilahnya rumahnya sendiri bisa deketan gitu.
Memang di dapil Andi ini.
Tentu banyak kalangan Nahdliyin.
Anggota tokoh dan anggota NU. Ya.
Saya dikenal sebagai tokoh Muhammadiyah.
Yang punya akar di NU.
Menampilkan Islam moderat, wasatiyah. Ya.
Bahkan dengan pemeluk agama lain. Ya.
Saya amati mereka cukup bersimpati kepada Andi.
Tidak melihat sebagai putra tokoh Muhammadiyah.
Karena memang ya.
Itu hanyalah apa ya, perbedaan paham keagamaan.
Tidak pada prinsip.
Oleh karena itu ya.
Saya berharap tidak jadi masalah ya.
Apa harapan dari Pak Edi untuk Mas Andi?
dan juga ini melihat pemilu dua ribu dua puluh empat
Karena kan mungkin.
Zamannya Pak Din dari Orde Baru.
Sekarang melihat yang demokrasi.
Juga udah sangat bertransformasi.
Sangat bermanuvernya juga cukup luar biasa.
Ya, pertama pesan saya.
Bersainglah secara sehat.
Tidak perlu sikut-sikutan.
Apalagi dalam satu partai.
Wakil Sekjen di Dewan Pimpinan Pusat.
Partai Amanat Nasional.
Kedua juga Ketua Dewan Pimpinan.
Di Jakarta Selatan.
Dan nanti dengan calon calon dari partai-partai lainnya.
Simpati dan dukungan rakyat.
Tapi tanpa harus.
Itu bahasa Al-Qur'annya fastabiqul khairat.
Berlomba-lombalah dalam kebaikan.
Ya, walaupun tidak mudah ya.
Masyarakat kita sudah terpapar dengan.
Dan yang disuap.
Ini nggak berkah hidup.
Kepada putra kami.
Bukan seperti nama panggilan.
Jangan jadikan sebagai.
Namanya ini percobaan pertama.
Saya tidak ingin menjadikan
Nama besar itu.
Banget nih ya sebagai
Dewan.
Apa maksudnya jadi anggota dewan itu emang udah nggak boleh nongkrong lagi ya?
Boleh, makanya pengen tahu kayak gimana.
Apalagi saya mendorong campaign politik saya itu kepemudaan, ekonomi kreatif, gitu ya, olahraga.
Tentunya hal-hal itu tidak jauh dengan hal-hal yang bentuknya kasual, nongkrong, dan juga kreatif.
Gimana caranya kita bisa tetap keep up to date, relevan sama perkembangan zaman?
Kalau kita tidak menjadi bagian di dalamnya.
Suka musik apa sih nih genrenya, Mas? Suka lagu apa kan pengen tahu dong.
Saya suka jazz. Yang favorit tuh Ikan Dalam Kolam.
Itu udah.
Bila ingin melihat ikan, biarkan saja, biar duduk dengan tenang.
Ternyata emang masih mengikuti tren-tren anak muda masa kini, Ji.
Mas Andi, ini tadi ngomongin soal dapil neraka.
Gimana nih caranya Mas Andi masih muda meyakinkan konstituen masyarakat di tengah basisnya bisa dibilang
Pertama, tentunya saya banyak belajar.
Belajarnya caranya apa? Belajar turun langsung.
Saya turun langsung itu dimulai dari lingkungan terkecil, sekitar rumah dan seterusnya.
Ternyata daerah dapil saya sebesar itu masih banyak daerah yang belum pernah tergarap.
Atau terjamah oleh caleg-caleg turun ke sana.
Padahal sudah banyak incumbent-nya.
Tapi masih banyak daerah yang kalau kita tanya kemarin pileg atau pilpres sebelumnya nyoblos siapa?
Loh kok nggak nyoblos dewannya?
Kita nggak kenal sama dewannya.
Oh, ini periode kedua.
Yang akan di apa ya supaya bisa kembali lagi maju terpilih? Targetnya?
Strateginya nggak jauh-jauh, saya merawat, saya sebut namanya keluarga binaan.
Saya ingin mencoba merubah paradigma ataupun cara berpikir bahwa kontestasi antara warga dan caleg.
Itu bukan namanya beli putus.
Bukan namanya transaksi.
Profesional.
Tapi memang bisa dirawat, tidak hanya pas lagi pemilu.
Setelah selesai pemilu, tahun pertama menjabat, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, sampai tahun kelima.
Sampai ketemu pemilu lagi, itu dirawat.
Saya mencoba menciptakan sebuah program, yaitu teknologi berbasis aplikasi yang memang kalau saya rasa sih di antara dewan lain mungkin ya saya bisa self claim saya yang pertama.
Namanya anak muda, Mbak, idealis.
Kita dekat dengan teknologi, kita ingin hadirkan sebuah teknologi yang niatannya, tujuannya mempermudah, memudahkan, mendekatkan, dan insya Allah juga tepat sasaran.
Jadi siapa pun yang kita bantu, konstituen kita, warga binaan kita, itu yang prioritas yang utama.
Oh, Mas Andi, ini tantangannya bagi politisi muda bisa terjun ke dunia politik, apalagi senior-senior tadi. Adaptasinya sulit nggak sih, Mas?
Alhamdulillah sih kalau bagi saya tidak terlalu sulit ya.
Tapi betul-betul banyak pembelajaran, lebih ke adaptasi tentang ternyata mekanisme birokrasi kita ini seperti ini loh.
Saya banyak tercengang, ternyata mau bantu warga masyarakat itu nggak semudah itu juga ya.
Nggak bisa secepat itu juga ya.
Padahal kita pikir kita punya instrumen anggaran, kita punya privilege kebijakan, kita punya kuasa ya secara politis, kita bisa lakukan hal yang sangat-sangat signifikan terhadap warga masyarakat.
Ada yang bisa cepet kita bantu, ada juga yang ternyata butuh sebuah.
Mekanisme yang menghabiskan waktu bertahun-tahun.
Itu yang saya agak kaget, agak tercengang gitu. Ujung-ujungnya.
Ujung-ujungnya, apa yang memang bisa kita tackle sendiri, udahlah pakai kantong belakang aja sendiri.
Yang penting cepet gitu.
Cuman lama-lama nggak baik juga, Mbak.
Orang mikir udahlah dewannya aja yang menuhin gitu ya.
Modal dari mana?
Nah, ini yang saya rasa, saya mencoba memahami, jangan-jangan ini yang menjadi motivasi para oknum-oknum tertentu yang melihat ada pintu-pintu korupsi di sana.
Anak muda dikenal dengan kritisnya, vokal gitu, Mas.
Di dunia politik seperti ini, otomatis banyak kompetitor.
Nah, pernah nggak sih dapat ancaman atau ya tentunya nggak smooth kan perjalanan itu, gimana cara menghadapinya?
karena masih muda tentu
Tentunya masih menggebu-gebu juga, emosional juga masih up and down.
Pertama, saya memegang prinsip ini diajarkan oleh ayahanda dan mentor-mentor terbaik saya, politisi-politisi senior.
Ayahanda, Ketum Pak Zulhas, senior-senior di partai, ya.
Yaitu berpolitiklah dengan santun.
Keras boleh, vokal boleh, tegas secara prinsip boleh, tapi dengan santun.
Maksudnya apa? Sampaikan statement-statement yang rasional, berbasiskan data, dan tentunya pro kepada masyarakat.
Hindari pendekatan yang cukup emosional, ofensif.
Karena boleh jadi terlihat keras dan tegas, iya.
Tapi mendapatkan simpati masyarakat ternyata enggak juga.
Kami sebagai perwakilan Dewan Muda yang ada di parlemen sekarang dipercaya harus bisa menjadi representatif Dewan Muda dan mencontohkan, mempertontonkan suatu pendekatan yang berbeda gitu.
Mas Andi ini kan anak dari tokoh nasional yang cukup dikenal publik, tokoh Muhammadiyah, Pak Din Syamsuddin.
Apakah nama besar sang ayah ini membayangi atau jadi privilege sendiri?
Karena kan tentunya banyak nih basis suara yang diperoleh.

Pada awal masa kampanye dulu, saya berusaha sebisa mungkin itu menghindari menggunakan modal sosial saya sebagai putra dari seorang Profesor Din.
Syamsuddin awalnya. Karena
Namanya ini percobaan pertama, pileg pertama.
Yang kata senior-senior ini keras, kotor, dan segala macam.
Saya tidak ingin menjadikan privilege nama besar itu menjadi sebuah resiko di situ.
Nyatanya memang sebuah keniscayaan namanya nasab dari orang tua itu.
Itu tidak bisa terlepas.
Begitu saja melekat juga.
Tapi secara tidak langsung memberikan tanggung jawab yang besar bagi saya bagaimana menjaganya.
Satu adalah reputasi beliau.
Kedua adalah jaringan beliau.
Ayahanda berpesan, utamanya jaringan-jaringan utama dari Ayahanda itu harus coba disentuh.
Urusan mau dipilih nggak dipilih, urusan belakangan.
Yang penting harus sentuh.
Yang kedua adalah prinsip-prinsip ayahanda itu yang memang sejalan dengan saya suarakan kembali.
Nggak sedikit juga yang mungkin ada berbeda cara pandang saya dengan beliau.
Ya mungkin saya coba kemas dengan cara yang lain ataupun dengan cara saya.
Kalau boleh dibilang selama masa kampanye,
Ayahanda nggak pernah ikut campur sedikit pun.
Paling kalau saya ingat seumur-umur itu baru sekali pernah ikut turun ke dapil acara keagamaan waktu itu.
Dan di sana pula baru banyak warga yang mengetahui ada apa namanya nama ayahanda di belakangnya.
Sebelumnya nggak tahu gitu. Sebelumnya malah nggak tahu.
Sejak itu saya mencoba berpikir juga bagaimana bisa memaksimalkan privilege ini.
Tidak menyalahgunakan, tapi dengan keyakinan saya bisa meneruskan perjuangan beliau yang mungkin sekarang sudah sampai satu titik apa namanya.
Batasnya ya. Oke, berarti yakin 2024 menang kembali?
Insya Allah kita kembalikan kepada warga masyarakat yang tentunya sudah mengenal saya ataupun baru mengenal saya.
Berikan kesempatan untuk dewan-dewan muda ini bisa membuktikan dirinya.
Oke Mas Andi, terima kasih. Kita udah seru-seruan bareng dari pagi sampai seharian ini.
Semoga benar-benar amanah dan sebagai anak muda bisa memberikan warna baru di dunia politik.
dan tentu kita tunggu janji janjinya khususnya biar ini anak anak muda bisa berpikir
Ini anak-anak muda, lapangan pekerjaan ini paling utama biar bisa semakin meningkat dan tentunya kesejahteraan dan tujuannya juga tercapai.
Thank you Mas Andi, dan kita doakan semoga 2024 kepilih lagi. Siap, makasih.
Request ya, kalau jelek nyanyinya di-cut aja.
Pokoknya yang bagusnya aja ya.
Padahal bagus tuh awalnya.